Sekarang opa Ustadz bagusnya bagaimana ya tuh?
Opa Ustadz, Opa Ustadz harus buktiin sama orang-orang.
Kalau yang mereka bilang itu nggak benar.
Pokoknya buat aku, Opa Ustadz itu is the best.
Cius deh Opa Ustadz. Makanya aku mau nemenin Opa Ustadz di sini.
Gak mau dengerin orang-orang bilang apa.
Apa opa ustadz harus bikinin pestanya?
Ustadz udah mulai galau, Opa Ustadz harus langsung panggil aku. Nanti aku bakal dengerin semua ceritanya Opa Ustadz. Yuk. Ya udah, kalau gitu sekarang kita nyanyi lagi aja yuk, supaya Opa Ustadznya balik ceria lagi. Suatu hari nanti Opa Ustadz akan bikinkan satu lagu khusus buat Tuti.
Udah pada selesai belum?
Ibu kasih waktu 5 menit lagi ya.
Setelah itu, kumpulkan.
Iya, ada apa Pak Idan?
Boleh saya menyumbang buku?
Terima kasih banyak, Pak Idan.
Kalau semua buku.
Buku saya sudah baca.
Boleh saya sumbangkan ke sini, Bu?
Dengan senang hati kita menerimanya.
Ini bukunya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Semoga bermanfaat, Bu.
Kalau begitu saya permisi.
Pak.

Iya.
Pur.
ya stop sini pak
terima kasih ya
terima kasih ya
Silahkan masuk dulu yuk.
Kita di luar aja.
Esi cuma mau memberitahu.
Kalau kontrak kerja Esi.
Gak usah diperpanjang.
Kita mau buka usaha sendiri, Ce.
Apa nggak coba dipertimbangkan dulu lagi?
Keputusan kita sudah bulat.
Tua dan lusuh.
Kok Pak Ustadz nyanyinya lagu galau lagi sih?
Kalau opa ustadznya galau terus kayak begini.
Nanti orang-orang tuh makin pada yakin.
Kalau Pak Ustadz tuh sebenarnya nggak mau keluarin biaya buat pernikahannya Aa Bray.
Aku denger kok orang-orang pada bilang kayak begitu.
Makanya aku kesel sama mereka.
Aku marah sama mereka.
Masa mereka bilang
Kalau opa ustadz itu nyari-nyari alesan.
Karena opa ustadz sebenarnya nggak mau keluarin uang buat biayain pernikahannya.

ketika dikirimkan oleh istri
Aku
ketika dikirimkan oleh istri
ketika dikirimkan oleh istri
ketika dikirimkan oleh istri
Apa nggak mau dipikirin lagi dulu, Esi?
Susah loh cari majikan baik seperti majikan kamu.
Lagi pula kan gaji kamu di sana udah lumayan besar.
Kalau misalnya kamu perpanjang 2 tahun ke depan.
Kalau sampai kamu nggak perpanjang.
Bakal banyak orang yang akan mengisi tempat kamu.
Nanti giliran kamu mau pergi lagi.
Susah ngedapetin majikan yang baik seperti itu.
Lagi pula, TKW sekarang itu udah beda sama TKW dulu, Esi.
TKW sekarang itu gak cuma dari Indonesia.
Dari negara lain juga udah banyak yang jadi TKW.
Makanya kesempatan untuk jadi TKW itu jangan sampai disia-siain.
Karena emang susah.
Esi nggak akan balik lagi ke sana.
Kita akan fokus untuk mengelola rumah makan.
Ya kalau emang keputusannya udah bulat sih ya.
Cece gak bisa paksain.
Kan Cece cuma kasih saran aja.
Yaudah kalau gitu terima kasih, Ce.
Orang akan berpikir begitu. Coba tuh.
Dibayangkan. Mereka mau bikin pesta, Opa Ustadz tidak.
Diberitahu. Marah tidak kalau Tuti? Tersinggung apa?
Pak Ustadz. Pastinya aku juga tersinggung.
Coba aja kalau aku keluar rumah gak diizinin sama Mams.
Nah, ini lebih parah lagi.
Masa mau bikin pesta opa ustadznya nggak tahu sih?
Sekarang opa Ustadz bagusnya bagaimana ya tuh?
Opa Ustadz harus buktiin sama orang-orang.
Kalau yang mereka bilang itu nggak benar.
Pokoknya buat aku.
Makanya aku mau nemenin opa Ustadz di sini.
Gak mau dengerin orang-orang bilang apa.
Apa opa ustadz harus bikinin pestanya?
Opa Ustadz harus ngasih pelajaran sama Oma Eros.
Opa Ustadz harus ngadain pesta pernikahannya Aa Brai.
Tapi opa Ustadz harus ngajakin Oma Eros buat diskusi.
Pak Ustadz nggak boleh males dong.
Kalau males nanti nggak naik kelas loh.
Opa Ustadz harus pergi ke rumahnya Oma Eros yuk.
Opa Ustadz itu harus ngajakin Oma Eros buat diskusi soal pesta pernikahannya.
Dan yang paling penting, Opa Ustadz harus tunjukin sama semua orang.
Kalau yang mereka omongin itu salah.
Yuk, Bapak Ustadz.
Pak Ustadz ke sananya sama siapa?
Kamu yang temenin ya.
Aku gak mau ketemu sama Dedeh jelek.
Opa Ustadz pergi ke rumah Oma Erosnya.
Ditemenin sama.

Papa mau ditemenin kamu saja ke sananya.